Cuaca buruk yang terus melanda membuat tanaman cabai petani di Kabupaten Kediri rusak.
Akibatnya, kualitas cabai turun yang berimbas pada anjloknya harga.
Tanaman cabai milik petani di Kecamatan Kandat, Kabupaten Kediri ini rusak.
Bagian buah cabai banyak yang busuk akibat diserang hama lalat buah.
Menurut petani, serangan hama ini muncul setelah wilayah Kediri sering diguyur hujan deras.
Sehingga hama lalat buah ini berkembang dan merusak tanaman cabai milik petani.
Akibatnya, kini kualitas dan kuantitas panen cabai menurun.
Jika saat cuaca normal, hasil panen petani ini mencapai 1,5 ton.
Namun, kini petani hanya memperoleh setengahnya.
Pengaruhnya karena pawang hujan dan air hujan itu sangat deras mempengaruhi kepada buah.
Akhirnya banyak, banyak yang tidak jadi.
Ya, terus yang jelas terus kemudian posisinya saja banyak, akhirnya kan yang jadi kan sedikit.
Kadang malah tidak hasil sama sekali.